Jadi Profesor Yang adalah salah satu tenaga pengajar juga yang berada di Universitas Gadjah Mada.
Sehingga memang sudah cukup baik berbahasa Indonesia.
Kyosunim, malam hari ini kita akan membahas bagaimana sebenarnya kebijakan wajib militer di Korea Selatan.
Kenapa Korea Selatan mewajibkan warga negaranya, khususnya laki-laki, untuk mengikuti wajib militer?
Apa yang diharapkan oleh pemerintah Korea Selatan dari wajib militer ini?
Korea mengalami 35 tahun masa sengsara di bawah penjajahan Jepang.
Setelah Semenanjung Korea merdeka dan dibagi menjadi dua, Korea Utara dan Korea Selatan.
Dan oleh keputusan sekutu pada tahun.
Korea Utara atas bantuan Uni Soviet dan RRC tiba-tiba memecahkan Perang Korea pada tahun
Dan berlangsung selama genap 3 tahun.
Dalam keadaan seperti itu, Korea Selatan sangat membutuhkan kekuatan militernya sendiri.
Didasarkan pada sistem kewajiban pertahanan yang diikuti oleh semua rakyat.
Peraturan wajib militer untuk pertama kali ditetapkan pada tahun
Dan diperbaiki sebanyak empat kali sampai tahun.
1983, situasi politik di Semenanjung Korea, mungkin Anda sekalian sudah jelas ketahui, hingga saat ini masih tetap berada dalam sistem perang dingin dan menjadi satu-satunya wilayah di seluruh dunia yang masih terlibat dalam perang dingin.
Selama lebih dari 70 tahun.
Korea masih saling bermusuhan dan berada dalam keadaan semi perang. Oke, meski kita tahu diwajibkan tidak.
Jarang warga Korea sendiri mencoba untuk menghindari kewajiban untuk menjalankan wajib militer dengan berbagai alasan kita tahu. Nah, mengapa untuk sebagian orang, bagi
Sebagian warga ketika mendapatkan surat panggilan dari pemerintah untuk mengikuti wajib militer ini direspons mungkin sebagai pressure, sebagai tekanan atau beban.
Kewajiban militer merupakan salah satu bentuk kewajiban bagi semua rakyat Korea Selatan.
Peraturan wajib militer yang berlaku saat ini ditetapkan pada tahun.

Lama waktu tugasnya, sampai umur berapa mengikuti tugasnya.
Siapa-siapa saja yang akan secara resmi ditiadakan kewajiban militernya dan sebagainya.
Dicantumkan dalam peraturan tersebut.
Apabila pemain olahraga memperoleh medali emas Olimpiade.
Atau medali emas.
Dalam event olahraga internasional lain yang sederajat dengan Olimpiade.
Baginya akan ditiadakan kewajiban militernya.
Kita ambil contoh kasus BTS yang sudah lama hangat dibicarakan.
Dengan alasan BTS sudah populer.
Beberapa kali memperoleh hadiah dan penghargaan bidang kesenian internasional.
Yang sederajat dengan medali emas dalam Olimpiade.
Masyarakat Korea mempertanyakan apakah BTS dibebaskan dari kewajiban militernya.
Ditiadakannya wajib militer kepada para anggota BTS.
Tentu cukup banyak mendukung pendapat umum yang positif.
Yaitu prestasi BTS bisa diperlakukan sama dengan prestasi para atlet yang memperoleh medali emas.
Namun, lebih banyak pendapat umum yang berpendapat.
Dan mempercayai bahwa kepentingan umum untuk segenap rakyat dan tanah air Korea.
Seharusnya paling diutamakan.
Seperti pertahanan nasional, khususnya di masa krisis hubungan antar Korea di masa sekarang.
Dengan pendapat umum seperti itu.
Akhirnya diputuskan bahwa semua anggota BTS harus mengikuti wajib militer.
Keputusan yang telah dipertimbangkan cukup lama itu pada umumnya disambut hangat oleh masyarakat Korea.
Namun tidak sedikit juga calon peserta wajib militer.
Mencari-cari akal untuk menghindari kewajibannya.
Ada seorang penyanyi pria yang sejak tahun 1997 sangat populer di Korea.
Secara tiba-tiba melarikan diri ke Amerika Serikat dan memperoleh kewarganegaraan Amerika Serikat pada tahun
So setelah itu pria tersebut mengajukan visa kunjungan ke Korea karena dia ingin sekali masuk kembali ke Korea.
Pada saat permohonan visanya ditolak oleh kantor perwakilan diplomatik Korea Selatan di Amerika Serikat.
Dia mengajukan kasus itu.
Kasus itu ke pengadilan di Korea.
Usahanya tersebut telah dua kali ditolak oleh pengadilan dengan alasan semua anggota militer.
Dan rakyat umum Korea merasa rasa sangat kecewa terhadap penyanyi pria itu.
Di masa muda.
Modern untuk mengutamakan hak-hak pribadi saat ini.
Ada cukup banyak pemuda keturunan Korea dari 7,5 jiwa warga Korea di luar negeri mau pulang.
Kembali ke negeri orang tuanya untuk menyelesaikan wajib militernya.
Sebenarnya mereka sudah tidak perlu mengikuti tugas pertahanan di Korea Selatan.
Karena sudah berhak untuk hidup di tempat tinggalnya saat ini tanpa gangguan apa pun.
Baik, mengapa di Korea Selatan sendiri wajib militer hanya diwajibkan untuk laki-laki?
Karena perdebatan untuk mengikutsertakan wanita atau perempuan dalam wajib militer sebagai bentuk kesetaraan warga negara juga sempat isunya beberapa kali muncul di Korea. Ya.
Ya, benar. Semua rakyat Korea Selatan tetap diwajibkan untuk memikul bersama beban untuk pertahanan nasional.
Baik pria maupun wanita.
Pembicaraan dalam urusan wajib militer untuk wanita berjalan sangat lambat dan memakan waktu yang panjang.
Karena masyarakat Korea berakar mendalam pada budaya Konfusianisme di sepanjang 500 tahun.

Budaya itu menitikberatkan tugas kaum laki-laki, khususnya dalam urusan pertahanan kerajaan.
Wajib militer untuk wanita mulai hangat dibicarakan di kalangan DPR nasional sejak tahun 2000.
Keberhasilan nyata di tahun-tahun awal itu mulai.
Kelihatan pada tahun 2002 dalam satuan militer terdepan di daerah perbatasan Korea Utara dan Korea Selatan telah ditugaskan seorang perwira wanita.
Sedangkan sebuah pesawat pembom tercanggih diperintahkan untuk diterbangkan oleh seorang pilot wanita.
Keikutsertaan wanita dalam urusan kewajiban pertahanan nasional semakin dibicarakan dengan luas.
Baik, di Korea Selatan sendiri apakah wajib militer tidak menjadi penghambat untuk pendidikan dan juga finansial atau keuangan, Prof?
Ya, tentu saja.
Kalau mahasiswa ditugaskan selama ya kira-kira 4 semester.
Semester tidak bisa belajar dalam kampus militer. Dan juga tetapi mereka sudah tamat militer dari kampus militer.
Mereka sudah pulang kembali ke kampus.
Mereka lebih rajin belajar.
Karena sudah mendekati waktu tamat belajarnya.
Ya, jadi mereka lebih mudah mendapat, memperoleh pekerjaan yang lebih bagus lagi.
Dan gajinya di apa ya kepada mereka yang sedang dinas militer ya cukup simbolis.
Di masa saya sendiri.
Tetapi sekarang ini.
Prajurit paling rendah pun sudah digaji.
Cukup besar kalau misalnya dari saya.
Dan mungkin sekitar separuh gaji kalau dibandingkan dengan gaji sesudah mereka mendapat pekerjaan tetap.
Profesor dan keluarga, anak anak sudah memenuhi kewajiban militer?
Ya, tentu saja.
Empat orang saudara sekandung, dua anak.
Dan lima sepupu jumlahnya 11 orang.
Semuanya sudah menyelesaikan dinas militer.
Terakhir Prof, singkat saja.
Respon generasi muda di Korea Selatan sendiri saat ini terhadap
Kewajiban untuk wamil atau wajib militer karena perkembangan zaman kan pemikiran juga mungkin agak sedikit berbeda.
Menjadi kebijakan aturan yang wajib dijalankan tapi untuk generasi yang sekarang?
Ya, karena perkembangan zaman dan pola pikir generasi sekarang yang berbeda dengan pola pikir generasi dulu.
Maka generasi muda sekarang memiliki responnya masing-masing yang mungkin berbeda satu sama lain terhadap wajib militer.
Menurut saya, mereka yang merespon positif terhadap wajib militer itu masih lebih banyak bila dibandingkan dengan yang merespon secara negatif.
sebabnya selain dari alasan yang lebih baik
Sebabnya selain dari alasan.
Situasi politik yang kurang aman di Semenanjung Korea.
Pandangan masyarakat umum tetap mendukung kepentingan keamanan nasional.
Baik, menarik sekali pembahasan mengenai wajib militer.
Mudah-mudahan kita mungkin bisa berdiskusi lagi lain waktu karena waktunya sangat terbatas.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini. Selamat malam.
Itu tadi Korean Corner malam hari ini.
Usai jeda, CNN Indonesia Connected akan kembali bersama rekan saya, Prasidya Puspa.